Iya, Mas Asnil, terhadap kejadian Kamis malam kemarin, kita mau dengar bagaimana pandangan dan juga tentunya sikap dari Aji terkait kekerasan yang dialami beberapa orang jurnalis malam tadi.
Baik, terima kasih.
Mungkin saya turut prihatin, kita layak prihatin sebagai jurnalis atas tragedi intimidasi dan kekerasan tersebut.
Jurnalis adalah salah satu tiang demokrasi.
Jika ada yang mengganggu jurnalis, itu artinya mencederai demokrasi.
Ini catatan penting kami di Aliansi Jurnalis Independen.
Jika jurnalis sudah diintimidasi kekerasan seperti ini, artinya demokrasi sudah cedera.
Sementara kepolisian yang kami harapkan bisa bergerak cepat untuk mengatasi ini juga belum terlihat tanda-tandanya.
Apa yang akan dilakukan mereka.
Dan ini tidak hanya sekali.
Tahun 2018, AJI mencatat itu ada 64 kasus kekerasan, termasuk kekerasan fisik, intimidasi di online, dan lain-lain.
Begitu mungkin, Fani.
Oke, 64 kekerasan atau kasus kekerasan yang dicatat atau diamati oleh Aji di tahun 2018.
Aji sendiri memandang bahwa penyelesaian kasus kekerasan terhadap wartawan seperti apa?
Apakah berjalan maksimal penyelesaiannya oleh kepolisian?
Jadi ada terkesan pembiaran oleh aparat hukum.
Mereka seolah olah menutup mata ketika profesi jurnalis yang jelas-jelas adalah wakil publik untuk memberitakan kondisi yang ada di mana pun.
Itu kemudian diintimidasi.
Kasusnya hanya saya tidak tahu berapa kasus yang sudah diselesaikan oleh kepolisian.
Selama ini juga nggak terbuka.
Apakah kepolisian juga serius mengusut kasus kasus ini atau tidak?
Masalah lagi, ada 9 kasus pembunuhan wartawan, jurnalis, sampai sekarang itu nggak terungkap.
Ke mana aparatur hukum kita? Ini yang menjadi persoalan sebenarnya, Mbak.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.